Gue berhasil dapetin keterangan dari Fanny.
Dia bilang Mel simpan semua file dia di laptop.
Gue juga berhasil ngorek Tasya.
Dia bilang semua foto-fotonya yang Mel simpen suka dipindahin ke laptopnya juga.
Yoi bro, laptopnya ada di mobil.
Apa ada masalah, Put?
Aku juga nggak tahu sih, Bu.
Terus bilang butuh bantuan aku.
Mudah-mudahan Rizky gak kenapa-napa ya.
Mamanya Rizky sama Rizky itu hubungannya gak dekat.
Mamanya gak kasih perhatian ke Rizky dari dia kecil.
Ibu kasian ya sama Rizky.
Dan ibu tuh gak nyangka kalau Rizky ada masalah keluarga.
Gak diangkat, Bu.
Mudah-mudahan Rizky gak kenapa-napa ya.
Kok ibu jadi khawatir?
Yaudah, kita tunggu aja sampai mamanya sampai ke sini ya.
Kamu jangan kepikiran ya, tenang ya.
Mudah-mudahan Rizky gak apa-apa.
Suka nggak sama kafenya?
Nyaman banget kan tempatnya?
Sebenarnya ya kita bisa sekalian meeting sih di sini.
Lo mau ngapain sih meeting lagi?
Ya masih banyak lah yang harus diomongin.
Gue belum mau mikirin kalau misalnya kita tuh harus sediain foto.

Lagian juga, kalau misalnya gue nggak setuju,
Semua kan harus sesuai keinginan lo.
Yang lainnya gimana?
Guys, kayaknya kita harus pindah meja deh.
Lo mau ngapain minum meja? Biar fokus aja ngobrolnya.
Kamu gak mau bantuin aku?
Aku, iya, ya udah deh. Gimana, kamu setuju nggak kalau misalnya tuh ada foto booth gitu, jadi kita bisa foto-foto lucu? Right?
Setuju dong pasti.
Because dia ganteng banget and dia agak mirip lo sedikit.
Tapi lo versi lokalnya, kalau dia versi Korea gitu.
Yang ada tuh dia mirip gua, bukan gua mirip dia.
Terus lo suka juga nggak koleksi wallpaper BTS?
Seru juga ya.
Sampai punya semua filenya.
Mel nyimpen file juga?
Laptopnya di mana?
Jalan yang paling enak.
Di sini. Jadi di sini tuh.
Ada yang best seller namanya blueberry cheesecake. Mau? Oh, pengertian.
Aku tuh udah rada sedikit kenyang, ntar kalau tambah gemuk gimana makan lagi?
Jadi nanti makannya di rumah aja.
Oh, baik banget ya udah gak apa-apa nanti aku take away ya.
Ah, nanti abis take away sampai rumah langsung aku capture, aku simpen di file rapi.
Oh, lu tipenya suka nyimpen foto-foto kenangan gitu?
Of course lah, itu harus, itu penting banget.
Kalau Vanya sama Mel juga kayak gitu?
Ya iyalah mereka juga, apalagi tuh si Mel, banyak banget.
Kalau banyak gitu kan logikanya nggak mungkin disimpan di handphone doang dong.
Karena kan memorinya pasti penuh.
Biasanya dipindahin ke mana sih?
Oh, si Mel itu biasanya semua dia pindahin ke laptopnya. Kan memori laptopnya lebih gede.

Itu semua dia simpen di situ semua.
Semuanya komplit banget.
Berarti semuanya ada di laptop.
Iya, tapi kok lo jadi nanya-nanyain Mel sih?
Penting banget deh pertanyaannya.
Gue ngambek loh ini gue sumpah.
Jangan dong, gue cuma pengen tahu aja kan kalian geng kompak banget.
Gue berhasil dapetin keterangan dari Fanny.
Dia bilang Mel simpan semua file dia di laptop.
Gue juga berhasil ngorek Tasya.
Dia bilang semua foto-fotonya yang Mel simpen suka dipindahin ke laptopnya juga.
Laptopnya ada di mobil.
Tunggu sini ya, gue pengen ambil makanan buat lo. Oke, jangan lama-lama. Gue harus cari cara buat ambil kunci.

Toilet. Sorry, sorry. Nah.
Gue aja yang ambilin. Thank you so much. Ya.
Gue toilet dulu ya.

Yang favorit di sini. Oh, thank you so much. Ya. Syah.
Aja ya. Rencana kita.
Yuk. Tunggu. Yuk, beraksi.
ini blueberry cheesecakenya yang favoritnya sini
aduh kenapa kamu udah grogi ya
baru sebentar duduk deketan
sebentar gak apa apa ya
rencana kita ini berhasil ya